Setelah sebelumnya Puan Maharani menyebut nama AHY masuk dalam 10 nama bacawa pres untuk mendampingi Ganjar. Ya, terima kasih, Mas.
Juru bicara Anies Baswedan hari ini menyatakan nama Puan Maharani sejak awal lebih dahulu masuk dalam 10 nama calon pendamping Anies.
Dalam konferensi pers yang digelar di Rumah Brawijaya,
Juru bicara Anies Baswedan di tim 8 Koalisi Perubahan untuk Persatuan, Dadang Yuliantana.
Menegaskan nama Puan Maharani sejak lama juga masuk dalam bursa pendamping Anies dalam Pilpres.
Komunikasi Anies dengan Puan Maharani dinilai baik sejak Anies masih menjabat sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Di dalam koalisi perubahan itu waktu itu daftar nama juga banyak.
Termasuk yang mengatakan.
Katakan itu ada juga di dalam daftar ini.
Namun itu sebagai suatu kemungkinan kan?
Dibicarakan gitu.
Jadi itu terima kasih kalau anggota koalisi itu dianggap baik ya, potensial kan.
Pak AHY disebut-sebut sebagai wakil potensial Mas Ganjar, kami berterima kasih.
Artinya kita nggak salah pilih.
Kita memilih teman koalisi yang bermutu sehingga sebelah pun melirik anggota koalisi kita.
Jadi ini sesuatu yang harus kita sambut positif sebagai signal bahwa.
Berpolitik itu harus dengan apa ya? Dengan senang hati, bukan dengan ketegangan gitu ya.